Saudara, keributan antara pengunjung dan petugas keamanan kafe di kawasan Kemang, Jakarta Selatan terekam kamera pemantau.
Satu orang tewas dalam peristiwa ini.
Dalam rekaman CCTV yang berada di luar kafe terlihat keributan yang melibatkan sejumlah orang.
Keributan diduga diawali oleh cekcok hingga berujung pengeroyokan.
Dalam peristiwa ini, saudara, pengunjung kafe berinisial AM meninggal dunia akibat luka senjata tajam.
Empat orang diamankan oleh pihak Polsek Mampang, termasuk pelaku penusukan yang bekerja sebagai security cafe.
Selain empat orang pelaku yang berhasil diamankan, polisi juga masih mengejar seorang pelaku lainnya yang terlibat dalam keributan tersebut.
Polisi juga meminta pelaku untuk segera menyerahkan diri.
Akibat perbuatannya, saudara, para pelaku dijerat pasal penganiayaan dengan hukuman maksimal 12
Selanjutnya masih ada satu pelaku lagi, satu pelaku yang kami masih belum dapat identitasnya.
Tapi kami akan terus mencari informasi.
Siapa yang bersangkutan dan kita akan terus kejar, tidak berhenti sampai di sini.